Meningkatnya kasus penyebaran COVID-19 di Jakarta berdampak kepada tingkat keterisian pasien COVID-19.
Di Rumah Sakit Darurat Wisma Atlet Kemayoran, Jakarta Pusat.
Kepala Humas RSDC Wisma Atlet Kemayoran Mintoro Sumego menyebut,
Tingkat keterisian pasien COVID-19 di Rumah Sakit Darurat Wisma Atlet Kemayoran.
Terus mengalami peningkatan hingga mencapai 63%.
Total kumulatif pasien Omikron ada sebanyak 1.203 pasien.
Dengan rincian 96% atau 1.141 pasien telah dinyatakan sembuh dan kembali ke rumah.
Sementara 62 pasien masih menjalani perawatan.
Pasien Omikron keseluruhan kumulatif yang dirawat di Wisma Atlet ada 1.203 pasien.
Persen atau 1.141 sudah dinyatakan pulang sembuh.
Dan saat ini dirawat tinggal 4% saja atau 62 orang.
Ini asimptomatis ada 10% dan simptomatis ada 90% ya.
Asal negara perjalanan untuk Omikron ini pertama adalah dari Saudi Arabia.
Terus dari Turki, dari Malaysia, dari Uni Emirat Arab, dan dari Amerika Serikat.
Tenaga kesehatan atau relawan yang ada saat ini ada 2.000.
Jadi sudah terjadi.
Penambahan dari beberapa hari yang lalu.
Pihak RSDC Wisma Atlet Kemayoran mengaku telah melakukan antisipasi.
Untuk menghadapi peningkatan jumlah pasien dengan menyiagakan ribuan tenaga kesehatan.
Dan relawan serta obat-obatan dan vitamin.
Di Surabaya, Jawa Timur, jumlah kasus aktif di Jatim mencapai 2.089 kasus.
Dengan rata-rata peningkatan angka kasus harian sebanyak 200 kasus.
Mengantisipasi jumlah lonjakan pasien yang membutuhkan perawatan khusus.
Sejumlah rumah sakit di Surabaya menambah kapasitas tempat tidur.
Di Rumah Sakit Nasional Hospital, selain melakukan penambahan kapasitas ruang rawat khusus COVID-19,
Rumah sakit ini juga menaikkan level situasi COVID-19 dari level 2 ke level 3.
Hal ini didasarkan pada peningkatan kapasitas tempat tidur terpakai yang sudah mencapai 50%.
Karena sudah semakin meningkat, bor sudah lebih dari 50%.
Jika lebih dari 50% nanti level 3.
Jika sudah mencapai 80% kita masuk yang level 4.
Saat ini kita buka hanya di lantai, satu lantai.
Jadi kapasitas kita masih 50%.
Sudah kita persiapkan juga untuk lantai yang lainnya.
Tapi sedanglah kita lakukan persiapan.
Jika memang dibutuhkan, baru kita buka.
Jadi cenderung tidak ada kenaikan yang cukup signifikan.
Kemungkinan besar memang karena kasus-kasus yang kita temukan rata-rata tanpa gejala atau gejalanya ringan.
Sedangkan sekarang kan di Kemenkes kan kriterianya untuk masuk rumah sakit itu kan harus gejala sedang atau gejala berat seperti
Jadi rata-rata kalau enggak isoman ya isoter gitu.
Data terbaru jumlah temuan kasus Omikron Jatim mencapai 108 kasus.
Yang tersebar di 13 kabupaten kota.
Dengan 63,2% di antaranya bergejala ringan dan tanpa gejala.
Tim Liputan CNN Indonesia.